Uang sumbangan warga.
Untuk anak yatim yayasannya Bu Lurah.
Seandainya pun kita pakai, Bu Lurah juga nggak tahu kok.
Kamu jangan macam-macam sama uang warga.
Aku perhatiin kamu semenjak jadi ketua RT.
Kamu sering kali pakai uang warga untuk kepentingan kamu sendiri.
Sekarang kamu suruh aku.
Buat pakai uang sumbangan warga itu.
Otak kamu tuh di mana sih, Siska?
Kalau sampai warga tahu,
Kita bisa diamuk sama massa.
Neng, sedekahnya, Neng.
Buat Bapak.
makasih nek ya
Oh, bagus ya.
Hah? Enak aja kamu minta-minta.
Gak malu apa kamu tuh yang minta sama anak kecil?
Buat makan, Mbak. Udah 2 hari saya belum makan.
Oh, puasanya jago dong.
Nggak sekalian aja kamu puasa.

Minta sama Allah supaya dibukakan.

Biar kamu tuh jadi orang gak nyusahin hidupnya.
Ini.
Lagi kamu juga.
Kayak kebanyakan uang aja.
Kalau ada uang itu disimpan.
Masih duduk di sini lagi.
Bukannya ganti baju.
Kamu tahu nggak?
Badan kamu itu bau keringat.
Yang ada sofa jadi bau.
Badan Amanda juga panas.
Kamu gak usah manja deh.
Cepetan kamu ganti baju.
Nanti mau bikin mie instan.
Halo.
jangan jangan jangan
Jangan dibayar sekarang.
Nanti aja.
nanti saya yang kesana ya
Mama pergi dulu ya sebentar.
Oh, Bu RT. Silakan duduk, Bu.
Nggak usah, mana uangnya?
Dapat berapa banyak?

1.600.000. Tadi waktu saya ke pasar, saya sekali minta sumbangan untuk anak yatim yang seperti Bu RT bilang.
Malah ada yang kasih 300 ribu loh, Bu.
Bu, kok Pak RW bisa tahu ya?
Enggak, Bu. Tapi tadi waktu saya ke rumah Bu Hani, di situ ada Pak RW.
Dan begitu tahu sumbangan itu buat panti asuhannya Bu Lurah, Pak RW bilang.
Kalau sumbangan itu harus dikasihkan ke Pak RW dulu, nanti baru Pak RW yang kasih ke Bu Lurah.
Kayaknya Pak RW bakalan jadi duri nih buat semua rencanaku di kampung ini.
Mendingan dia aku singkirkan.
Gimana, Bu? Apakah sumbangan itu harus kita kasih ke Pak RW?
Ibu tahu kan, Pak RW itu licik.
Pasti dia mau nilep uangnya.
Bu, saya ini sangat peduli dengan anak-anak yatim piatu.
Saya sudah menganggap mereka seperti anak saya sendiri.
Jadi saya nggak mungkin menyia-nyiakan mereka.
Uang ini harus langsung sampai ke mereka.
Benar itu Bu RT, saya setuju.
Saya akan minta ke ibu-ibu arisan.
Pasti dapat banyak.
Kayaknya mesti sering-sering nih minta sumbangan anak yatim ke warga.
Biar aku bisa cepat kaya.
Kalau begitu Ibu, saya permisi pulang dulu ya.
Permisi, mari Bu.
Aduh, ini anak tidur masih pakai baju seragam.
Tidur di lantai lagi.
Manda, kamu demam?
Siska, Amanda, Amanda kenapa Siska?
Mas, tolong bawa dia ke rumah sakit ya.
Aku mau ada arisan.
Warga mau bagi-bagiin sumbangan.
Aku gak enak kalau aku gak datang.
Kalau aku nggak pulang ke rumah juga kamu pasti nggak bakal bawa Amanda ke rumah sakit kan?
Mas kan sekarang udah ada di sini.
Udahlah, Mas, kita nggak usah ribut.
Mas bawa Amanda ke rumah sakit. Nanti aku nyusul.
Mas, Amanda kenapa?
Amanda pingsan, Pak. Badannya panas.
Saya cari taksi dari tadi nggak ada.
Kalau gitu naik mobil saya aja ya, biar saya antar.
Alhamdulillah. Terima kasih ibu-ibu.
Ternyata ibu-ibu di sini mempunyai hati yang mulia.
Bu, uang ini akan saya sumbangkan untuk anak yatim di panti asuhannya Ibu Lurah.
Semoga ibu-ibu di sini diberikan rahmat oleh Allah dan juga rezeki yang berlimpah.
Tapi Bu RT, tadi saya ngeliat Pak Firman nganterin Amanda mau ke rumah sakit.
Kok Bu RT nggak ikut ya?
Bu, Amanda itu udah bapaknya yang ngurus.
Nah, saya datang ke sini untuk mengambil uang sumbangan.
Supaya besok bisa langsung dikasihkan ke Bu Lurah.
Dan saya juga sebagai ketua RT harus menyampingkan masalah pribadi demi anak-anak yatim.
Gitu. Gitu ya.
Mas, gimana keadaan Amanda?
Amanda kena tipes.
Aku udah gak tahu lagi harus bayar pakai apa, sis.
Semua uang aku udah habis buat pendaftaran rumah sakit.
Mas, aku masih punya uang.
Amanda nggak usah dirawat, Mas.
Aku banyak urusan.
Aku kan mau nyalonin diri jadi ketua RW.
Uang dari mana itu?
Ini uang sumbangan warga.
Untuk anak yatim yayasannya Bu Lurah.
Seandainya pun kita pakai, Bu Lurah juga nggak tahu kok.
Kamu jangan macam-macam sama uang warga.
Aku perhatiin kamu semenjak jadi ketua RT.
Kamu sering kali pakai uang warga untuk kepentingan kamu sendiri.
Sekarang kamu suruh aku buat pakai uang sumbangan warga itu bayar biaya Amanda.
Kamu tuh di mana sih?
Kalau sampai warga tahu, kita bisa diamuk sama massa.
Aku nggak mau kalau sampai kejadian di Jakarta 2 tahun lalu terulang kembali.
Mas, kalau Mas nggak bilang, nggak akan ada yang tahu.
Lagi ngapain sih Mas marah-marah?
Masih untung aku kasih jalan untuk bayar rumah sakit.
Lebih baik aku cari pinjaman sama orang lain daripada aku harus pakai uang warga itu.
Dan ingat ya, aku nggak mau kamu mencalonkan diri untuk menjadi ketua RT ataupun ketua RW lagi.
Semenjak kamu jadi ketua RT, Amanda sering sakit-sakitan. Dia nggak ada yang ngurus.
Terserah kamulah, kamu mau pakai uang ini atau enggak.
Tapi jangan larang aku untuk jadi ketua RW.
Kecuali kalau gaji kamu sudah besar, kamu boleh larang-larang aku.
Oke, kalau emang kamu tetap mencalonkan diri menjadi ketua RW, setelah Manda sembuh, aku nggak akan bawa Manda pulang ke rumah.
Percuma, dia nggak ada yang ngurus di rumah.
Gawat, kalau Amanda dan Mas Firman meninggalkan rumah ini, aku nggak bisa mencalonkan diri jadi ketua RW.
Gak akan ada warga yang mau milih RW yang rumah tangganya berantakan.
Aku janji aku gak akan nyalonin diri jadi ketua RW.
Mas sama Amanda jangan tinggalin aku ya.
Alhamdulillah, syukurlah kalau kayak gitu, Sus.
Ya udah, sekarang kamu di sini jaga Amanda ya. Aku mau cari uang pinjaman dulu.
Mas, nggak usah lah.
Nanti pas infusannya habis kita bawa pulang aja. Nanti aku yang bicara sama dokter.
Dokter.